Masa orientasi, bertukar pikiran di kelas, dan mengikuti aktivitas berbagai organisasi.
Merupakan pengalaman yang biasa dijalani oleh para mahasiswa.
Sayangnya, akibat pandemi COVID-19, mahasiswa terpaksa menimba ilmu secara daring di rumah masing-masing.
Setelah hampir 3 tahun nyaris tidak ada kegiatan di kampus,
Kini perkuliahan tatap muka mulai dilaksanakan di sejumlah universitas.
Salah satunya Universitas Tarumanagara Jakarta Barat.
Untar itu merencanakan pembelajaran tatap muka tapi secara terbatas ya.
Jadi Untar karena mahasiswanya untuk seluruh total mahasiswa kan 15.000.
Kemudian yang S1 itu kurang lebih kan 10.000.
Sehingga kami aturin supaya mahasiswa itu bisa masuk kampus.
Jadi nanti ada kelas on, ada kelas off.
Misalnya minggu ini terkena on, dia ada di kampus, nanti minggu depan dia off, dia online.
Tidak hanya mahasiswa, dosen juga merasa lega dengan perkuliahan luring.
Karena mereka merasakan kesulitan mengajar secara daring selama hampir 3 tahun.
Salah satu kendala yang paling utama adalah kita tidak bisa bertatap muka langsung dengan mahasiswa.
Yang kita rasakan adalah biasanya.
Mungkin interaksinya kita merasa kurang.
Dan dari interaksi yang kurang itu kelihatannya beberapa mahasiswa sepertinya kurang begitu antusias.
Kampus yang juga sudah menerapkan kegiatan belajar di kampus adalah Universitas Pembangunan Nasional Veteran Jakarta.
Pelaksanaannya disertai dengan penerapan protokol kesehatan.
Para mahasiswa pun menyesuaikan diri dengan kewajiban baru ini.
Bawa masker cadangan, bawa hand sanitizer, terus ya sering-sering cuci tangan aja sih gitu.
Yang pasti saat pembelajaran harus menggunakan masker, baik itu dosen maupun mahasiswa.
Yang tadi sudah saya bilang juga booster sudah.
Dan juga udah sih itu aja.
Berbeda dari Universitas Tarumanagara,
Sebagai antisipasi jika nantinya terdapat mahasiswa atau dosen yang positif COVID,
Akan dilakukan tracing dan penutupan ruangan tertentu.
Kemudian kalau memang terjadi.
Mahasiswa, kita akan lakukan tracing ya.
Standar yang kita tetapkan.
Setelah itu kita tahu, kita akan lokalisir itu.
Jadi kalau ada pembatasan kegiatan mungkin kelas tertentu kita tutup dulu.
Kalau ternyata meluas, mungkin prodi tertentu.
Meluas lagi mungkin fakultas tertentu.
Jadi secara bertahap, tidak langsung universitas yang kita berlakukan gitu ya.
Selain menerapkan protokol kesehatan selama perkuliahan,
Mahasiswa juga tidak diperbolehkan.
Berlama-lama di kampus setelah perkuliahan berakhir untuk mencegah penyebaran virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.